Ya, seperti yang dikatakan tadi, jangan mudik dulu karena pemerintah melarang mudik dalam masa pandemi kali ini ya.
Informasi berikutnya, hampir semua lini industri terkena dampak wabah corona yang merebak di Jabodetabek.
Salah satu industri yang mendapatkan pukulan cukup telak adalah industri jasa boga.
Meski demikian, ada juga yang berhasil meraih peluang. Lalu seperti apa upaya para pengusaha jasa boga bertahan di tengah situasi COVID-19 kali ini?
Dan berikut liputannya.
Dengan terbatasnya pergerakan warga akibat pembatasan sosial berskala besar guna memutus rantai penyebaran virus corona,
Maka banyak acara yang dapat menimbulkan kerumunan terpaksa harus dibatalkan.
Salah satu pihak yang merasakan dampak pembatalan acara adalah perusahaan jasa boga Tiska Catering.
Sebelum wabah virus corona melanda, perusahaan yang dipimpin oleh Bimo Haryo Dewanto ini mengandalkan pernikahan dan event-event yang diselenggarakan.
Oleh korporasi-korporasi sebagai sumber pemasukan utama usaha kateringnya.
Di tengah perubahan situasi ini, maka Bimo terpaksa melakukan perubahan strategi dengan fokus pada penjualan ke perorangan.
Siska Catering harus menyesuaikan diri dengan banyak melakukan promosi di media sosial.
Terus terang awalnya kita cukup kaget ya, karena semua wedding, semua acara ditunda bahkan dibatalkan.
Tapi setelah kita melalui 2 minggu, kita berpikir kita harus berubah.
Kebetulan segmen kami selain ada event corporate dan wedding, kita ada retail juga.
Jadi mau tidak mau sekarang kita fokus di retail.
Tiska Catering juga aktif dalam kegiatan sosial dengan menyediakan konsumsi bagi para tenaga medis di rumah sakit-rumah sakit di Kota Bogor.
Dalam kegiatan sosial ini ternyata menimbulkan efek positif bagi brand image Tiska Catering.
Berbeda dengan Bimo dengan Tiska Cateringnya, Aryo Yanus yang merupakan co-owner Rajo Randang Amai justru meraih untung di tengah pandemi COVID-19.
Rio merintis usaha makanan siap saji berupa rendang ini semenjak satu tahun yang lalu di daerah Tangerang Selatan.
Sebelum wabah corona melanda, rata-rata.
Rajo Randong Amai hanya mampu menjual 5 sampai 10 pak per hari.
Semua itu berubah ketika pandemi COVID-19 melanda.
Kini, Randang Amai dapat menjual 50 hingga 100 pak perharinya.
Usaha yang dirintis Rio bersama ketiga orang temannya mampu menjawab kebutuhan masyarakat akan makanan siap saji yang praktis di tengah situasi PSBB.
Selain promosi melalui sosial media.
Jaringan reseller yang dibangun Randang Amai.
Banyak ya, dengan relasi yang banyak.
Terus di Instagram.
Dan kita ngebangun relasi kepada reseller yang mau terlibat dalam bisnis kita.
Jadi peningkatan produk kita juga banyak peran dari reseller-reseller kita juga.
Rio berharap para pengusaha jasa boga tetap bersemangat di tengah situasi pandemi ini.
Di tengah kepungan virus corona,
Para pengusaha jasa boga harus memutar otak untuk menyesuaikan diri agar bisnis dapat bertahan.
Sementara sebagian lain justru mendapatkan berkah.